Kita beralih ke informasi selanjutnya, mantan Kadiv Propam Polri, Ferdy Sambo, memiliki pengaruh yang kuat terhadap anggota Polri.
Fakta ini terungkap dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat pada Senin kemarin.
Mantan Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan, Ridwan Rekinelson Soplanit, dan juga mantan Kanit 1 Satreskrim Polres Jakarta Selatan,
Rifaizal Samual beserta 7 orang anggota kepolisian Resor Jakarta Selatan lainnya.
Memberikan kesaksiannya pada sidang lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Satu orang saksi, yaitu Kombes Pol Susanto, mantan Kabag Gakum Roprovos Divpropam Polri, tidak hadir dengan alasan sakit.
Roni Talapessy selaku penasehat hukum Richard Eliezer menyatakan pada persidangan dengan terdakwa Richard Eliezer.
Dan Kuat Ma'ruf ini dapat dilihat fakta-fakta yang menunjukkan seberapa kuat pengaruh Ferdy Sambo terhadap anggota Polri termasuk kliennya.
Persidangan hari ini kami menyimpulkan bahwa fakta persidangan yang terungkap di persidangan hari ini adalah terkait dengan relasi kuasa ya.
Disampaikan bahwa penyidik dari awal sudah merasa janggal tetapi tidak bisa mengungkapkan, itu yang pertama.
Dan yang kedua, kita menyampaikan bahwa.
Fakta yang terungkap di persidangan adalah penyidik dari tingkat pembantu sampai atasannya tidak ada yang mampu kuat dari tekanan FS.
Nah, ini terkait dengan menggambarkan bagaimana pengaruh kuat dari Ferdy Sambo.
Jadi yang perlu kita tadi simak lagi bahwa doktrin itu tadi kalau kita kutip dari saksi, doktrin itu nyata ya.